Nyari akum juga, Kang Dadang.
Enggak, saya udah tahu akum di mana.
Senyum kenapa, Kang Dadang?
Saya nunggu reaksi Aceh.
Kalau saya kasih tahu Akum ada di mana?
Emangnya reaksi Aceng pergi ke mana?
Tahu nggak, Ceng?
Di rumahnya Dokter Clara.
Tinggal sedikit lagi.
Iqro tiganya selesai.
Kok jadi gak sabar Opa Ustadz?
Yaudah kalau gitu kita selesaiin aja sekarang yuk.
Kok di rumah?
Pak Ustadz sih mau bingits.
Sekarang lagi banyak urusan.
Yaudah Opa Ustadz gak apa-apa.
Tapi nanti kalau aku datang lagi ke sini.
Kita langsung selesai Iqro 3 yuk, Bapak Ustadz.
Pak Ustadz jangan lupa dimakan yuk kerupuknya.
Tidak, pasti makan.
Kalau gitu aku pulang dulu ya, Bapak Ustadz.
Di rumah dokter Clara.
Saya duluan ya.
Makasih ya, Jang.
Kok ngapain juga yuk pulang ke rumah?
Pastikan di sana masih ada si Encut.
Males aku kalau pulang.
Nanti pasti aku disuruh baikan sama.
Males ah.

Mendingan aku ke ladangnya Kang Kusoy aja.
Nah, pasti Mams gak nyariin aku.
Ih.
Pasti si Kang Kusoy lagi kerja di ladang.
Nanti aku deket-deketin.
Terus abis itu Kang Kusoynya malu-malu deh.
Kan Kang Kusoy suka grogi kalau deket-deket aku.
Daripada ke sana aku bete.
Mendingan aku ke Kang Kusoy.
Eh, jangan.
Berantem. Jangan berantem ya. Assalamualaikum, In. Waalaikumsalam, Bu Yola. Bu Yola.
mendingan aku ke kang kusoy
Vakum di.
Maaf lama menunggu saya.
Enggak terlalu lama kok.
Ini Bu Yola, katanya Pak Akum itu punya informasi buat kita.
Informasi apa, Pak Akung?
Tentang Idoi, Idoi itu dulu tidak begitu parah.
Maksud saya, maaf, tidak separah yang kemarin-kemarin ini.
Nah, sekarang itu Idoi sudah mulai membaik.
Dia sudah mulai bisa menangkap obrolan kita kita yang panjang.
Bahkan Dis juga sudah mulai bisa ngobrol panjang.
Dan tidak itu saja, dia sudah mulai bisa ngeledek orang.
Bercanda gitu maksudnya.
Terus Pak Akum kira-kira tahu nggak apa yang membuat Pak Ido jadi membaik?
Membaiknya itu sejak Jennifer ketahuan berbohong.
Ini menurut dugaan saya saja sih.
Tidak lagi meniru Idoi.
Saya rasa juga begitu, Pak Akum.
Mungkin saja Jennifer itu malu karena dia ketahuan berbohong.
Makanya sekarang Jennifer itu sulit untuk mulai berpura-pura kembali.
Mungkin sekarang Jeniper ngobrolnya seperti orang biasa dengan Idoi.
Dia tidak lagi meniru seperti Idoi itu.
Kemarin-kemarin mungkin karena Jennifer mengikuti cara berpikir Idoi.
Jadinya Idoi tambah parah.
Iya, Pak, bisa jadi.
Masuk akal itu, Pak Akum.
Iya, Pak. Jennifer di luar keinginan dia justru membuat Pak Ido itu semakin parah.
Kalau gitu ini informasi yang sangat penting, Pak Akum.
Tidak ada, Pak RT. Yang ada cuma Kang Akum aja.
Iya, Kang Akum saja.
Ya udah kalau gitu saya permisi ya.
Ce, assalamualaikum.
Astagfirullahaladzim, kenapa? Dianiaya?
Dugaannya teh kayak begitu.
Aduh, yaudah kalau gitu sekarang kita ke rumah Kang Ihin ya.
Doi, tadi saya teh mampir ke warungnya Koswara.
Ternyata aku bener, Doi.
Aku mah selalu bener, Ceng.
Akum tahu semuanya.
Koswara udah maju pesat sekarang.
Kok gemuk sih? Warungnya sukses.
Ya ampun doi, warungnya Koswara teh sukses.
Koswaranya juga sukses.
Nggak tahu aduh ya, pusing saya.
Tadi saya teh mampir ke warungnya Koswara.
Ternyata aku bener, Doi.
Aku mah selalu bener, Ceng.
Akum tahu semuanya.
Koswara udah maju pesat sekarang.
Kok gemuk sih? Warungnya sukses.
Ya ampun doi, warungnya Koswara teh sukses.
Koswaranya juga sukses.
Nggak tahu aduh ya, pusing saya.
Nyari akum juga, Kang Dadang.
Enggak, saya udah tahu akum di mana.
Senyum kenapa, Kang Dadang?
Saya nunggu reaksi Aceh.
Kalau saya kasih tahu Akum ada di mana.
Emangnya reaksi Aceng pergi ke mana?
Tahu nggak, Ceng?
Ngobrol di rumahnya Dokter Clara.